Banjir menghambat, warga menggugat.
Kita akan bahas bersama Abdul Fikar Hajar,
Pakar Hukum Pidana Universitas Trisakti.
Pak Fikar, selamat malam.
Kita berbicara mengenai class action.
Sedikitnya 270 warga DKI.
Khususnya mereka yang menjadi korban banjir di awal tahun kemarin.
Sudah mendaftarkan gugatan class action atas Pemprov DKI Jakarta.
Dianggap lalai mengatasi kemudian mencegah banjir di awal tahun kemarin.
Semua data yang harus sudah diverifikasi sudah diserahkan.
Salah satunya misalnya kerugian-kerugian yang diakibatkan.
Tapi pertanyaannya terkait dengan gugatan class action ini.
Apakah sesimpel itu, apakah sesederhana itu kemudian menjadi dasar pembuktian?
Bahwa betul ada kelalaian Pemprov DKI di sana?
Ada pemahaman.
Yang keliru gitu ya.
Terutama buat teman-teman yang mengajukan class action ini.
Ada yang keliru?
Ada yang keliru.
Karena gini, pola relasi para pihak dalam perkara perdata.
Yang pertama ada gugatan biasa.
Gugatan ganti kerugian.
Itu dasarnya sebenarnya.
Dasar dari model gugatan apa pun.
Termasuk kemudian caranya.
Kalau class action itu adalah.
Ada hubungan hukum antara tergugat atau orang yang mau menggugat.
Dengan orang yang digugat.
Dan kerugiannya itu langsung dari tindakan yang digugat gitu.
Jadi itu class action.
Kemudian ada lagi yang namanya gugatan legal standing. Ya.
Organisasi lingkungan bisa menggugat perusahaan atau pemerintah.
Untuk memperbaiki lingkungan.
Terus ada lagi ya gugatan namanya citizen lawsuit.
Ya, warga negara yang mempersoalkan kebijakan negara.
Nah, sekarang persoalannya adalah ini gugatan apa?
Kalau gugatan ganti rugi.
Apa yang mau dituntut dari seorang gubernur?
Dari seorang kepala daerah.
Karena gubernur dan kepala daerah itu.
Melakukan kegiatannya didasarkan atas rencana.
Bahkan pengeluaran uangnya pun diatur.
APBD itu.
Nggak bisa dia mengeluarkan uang atau mengerjakan sesuatu.
Nggak mungkin itu, nggak mungkin terjadi.
Bahkan dia bisa dianggap korupsi kalau menggunakan uang.
Tidak pada posnya.
Dalam sistem keuangan negara kita seperti itu.
Kalau yang digugat itu perbuatannya.
Lihat dulu di program DKI yang disetujui oleh DPRD itu ada nggak?
Tadi Anda menyebutkan ada hubungan atau tidak.
Kemudian yang harus dicek adalah kerugian.
Nah, terkait dengan apa yang digugat.
Itu juga salah satunya adalah karena pada saat banjir di awal tahun kemarin.
Yang menjadi kontra adalah bahwa Pemprov DKI Jakarta.
Ini abai dalam masalah sistem early warning system.
Atau penanganan penanggulangan banjir gitu.
Artinya apakah ini tidak bisa mengakomodir gugatan-gugatan class action 270 orang ini?
Kalau menurut saya nggak bisa.
Karena early warning system itu adalah sistem yang dijalankan.
Program yang dijalankan sebenarnya.
Ada nggak itu programnya di dalam?
Di program satu tahun di Jakarta ini.
Ada nggak itu?
Kalau ada, itu boleh digugat.
Artinya seharusnya dilakukan ini, dikerjakan ini.
Ya, baru kemudian, oh, itu ternyata tidak dikerjakan.
Dia melawan hukum.
Nah, ini kan sebenarnya menggugat pemerintahan.
Menggugat kelakuan pemerintah.
Bukan kelakuan orang per orang, bukan.
Nah, karena itu saya bilang ini gugatan ini terlalu politis gitu sebenarnya.
Ya, mestinya yang digugat itu adalah apa?
Perbuatan dalam konteks dia sebagai kepala daerah.
Dan itu Mahkamah Agung sudah mengatur.
Gugatannya itu ke PT UN.
Bukannya ke gugatan ganti rugi seperti ini, bukan.
Karena tidak punya hubungan langsung.
Gubernur itu lawannya adalah DPRD.
Kalau masyarakat mau mengkomplain soal program.
Itu DPRD yang harus disalahkan.
Karena setiap gerak gubernur.
Setiap gerak kepala daerah.
Itu diawasi oleh DPRD.
Ini kan tidak menyasar Anies secara personal kan?
Anies sebagai kepala daerah, gubernur DKI Jakarta.
Dengan poin poin yang tadi Anda berikan, Pak Fikar.
Artinya ini udah salah nih gitu.
Kemudian package-nya juga udah salah.
Salah sasaran lah intinya.
Lalu bagaimana harusnya apa?
Upaya hukum yang bisa mengakomodir orang-orang yang terimbas banjir di awal tahun ini?
Masyarakat punya wakil di DPRD.
Dia pilih wakil itu untuk mengawasi gubernur.
Dalam menjalankan program programnya.
Itu sebenarnya yang harus digugat tuh DPRD.
Eh, DPRD, kenapa kau nggak ngawasi itu gubernur?
Mestinya di dalam program banjir itu menjadi prioritas pengawasan kamu.
Itu mestinya seperti itu.
Karena kalau dikaitkan dengan kerugian yang ditimbulkan.
Itu bukan oleh Pemda.
Ya, bukan oleh orang per orang, bukan oleh Pemda.
Tapi ini ya harus ada pembuktian bahwa kerugian itu akibat ada program yang tidak dijalankan gitu.
Itu yang harus dibuktikan.
Itu kan sulit gitu.
Oke, jadi yang harus dibuktikan bahwa bukan ada kerugian material warga 270 orang ini yang terkena banjir. Nah.
Rumahnya rusak, semuanya rusak.
Tapi sistemnya itu.
Betul. Jadi kebijakan sebenarnya yang harus dipersoalkan.
Jadi kebijakan yang harus dipersoalkan. Halo?
Karena itu kalau menurut saya, kalau itu porsinya, ya.
Ya, jadi kebijakan negara, kebijakan daerah.
Ya, kebijakan pemerintahan yang dipersoalkan melalui gugatan di pengadilan.
Gugatannya adalah perintah-perintah yang berupa program gitu.
Harus begini, harus begitu, harus begini, harus begitu. Bukan ganti rugi.
Oke, ini juga berkaca pada gugatan class action yang pernah terjadi.
Ini berkaca pada beberapa gugatan class action yang juga pernah terjadi atau dilakukan di Indonesia bahkan di 2002 atau 2007.
Kalau saya tidak salah juga warga DKI.
Jakarta yang terkena dampak atau imbas dari banjir juga pernah melayangkan gugatan class action terhadap Pemprov gitu.
Tapi berujung tidak kandas lah di pengadilan. Ini yang juga membuat artinya memang ini salah sasaran semua ya kalau misalnya atas dasar class action ini.
Betul, karena kelas gugatan biasa 1365 KUH Perdata dan class action itu sama.
Penggugat itu harus punya beban pembuktian, dia harus membuktikan hubungan antara kerugian dengan perbuatan yang dilakukan.
Istilah class action aja kelompok ya itu sebenarnya cuma mengistilahkan perwakilan gitu, tidak harus semua orang.
Ini biasanya dilakukan pada korporasi korporasi yang menyebabkan pencemaran di kali.
Di sebuah sungai umpamanya. Itu boleh.
Itu dipakai itu, apa namanya, pembuktian terbaliknya dipakai. Baik.
Pak Fikar, diskusinya sangat menarik.
Pabrik-pabrik atau industri-industri itu diberi izin.
Sekaligus juga diberi kewajiban untuk menjaga tidak terjadinya pencemaran.
Nah, karena itu pembuktiannya dibalik. Gitu.
Dia yang harus membuktikan bahwa dia tidak mencemarkan kali.
Itu yang polanya seperti itu.
Tapi kalau class action ganti rugi, Pak Fikar, mohon maaf.
Ini diskusinya harus saya potong.
Akan menjadi panjang dan juga menarik.
Tapi waktu kita sangat terbatas.
Nanti kita mungkin akan bisa punya waktu yang lebih panjang lagi.
Untuk mendiskusikan terkait gugatan class action yang dilayangkan kepada Pemprov DKI kali ini.
Terima kasih sekali lagi Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.